Sekjen GNPF Ulama Edi Mulyadi menyebut aksi kali ini akan menyoroti dugaan penistaan agama yang dilakukan Sukmawati Soekarno Putri.
Hal ini sesuai dengan tagline Reuni 212, Bela Islam dan Bela Nabi Muhammad SAW.
Reuni yang akan berpusat di lapangan Monas, Jakarta Pusat ini digelar tanggal 2 Desember mulai pukul 3 pagi dan diklaim telah mengantongi izin dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pengelola Monas hingga kepolisian panitia pun melibatkan pihak pemuda dari Ormas Islam untuk menjaga keamanan selama reuni berlangsung.
Acara kita adalah munajat dan Maulid Agung.
Tema tagline kita, bela Islam, bela Nabi Muhammad SAW.
Tema itu disusun karena memang Allah berikan momentum.
Setiap acara kita. Waktu yang pertama momentumnya adalah penistaan Al-Maidah ayat 51.
Yang sekarang pas bulan Maulid juga ada seorang perempuan tua yang sama-sama kita tahu menghina Nabi kita, membanding-bandingkan dengan sesuatu yang tidak pada tempatnya.
Makanya kita temanya bela Islam, bela Nabi Muhammad SAW.